PKB. Akan kita seleksi dari banyaknya para calon. Ya, tentu tiga kriteria. Yang pertama.
Pengalaman, kapasitas, kemampuan. Yang kedua, visi yang sama dan harapan yang bisa ditawarkan kepada masyarakat.
Ketiganya ini berjalan berseiringan selama 4 bulan ke depan.
Supaya PKB bisa menitipkan agenda-agenda perubahan.
Sama seperti yang kita titipkan agenda perubahan PKB kepada Presiden terpilih.
Sehingga nanti kita harapkan dengan agenda perubahan itu.
Pembangunan tidak terancam kolaps.
Misalnya soal ancaman kerusakan lingkungan dan kenyamanan.
Pak, kalau untuk kader-kader internal sendiri bagaimana? Apakah ada prioritas?
Posisi kader internal maupun eksternal sama.
Semuanya harus melalui tiga itu.
Kapasitas, pengalaman, kemampuan, kualitas.
Yang kedua soal uji visi.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.